Ratusan ayam milik peternak di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur mati mendadak.
Dan ayam-ayam tersebut mati diduga akibat serangan virus.
Ayam-ayam ini mati di sejumlah wilayah antara lain di Dawar Blandong dan Kemlagi.
Ayam-ayam jenis pedaging milik para peternak mati secara mendadak dengan anus dan kaki membiru.
Di Desa Mojodowo, Kecamatan Kemlagi sendiri, 5 hingga 10 ekor ayam mati setiap hari selama seminggu terakhir.
Padahal dinas peternak setempat sudah memberikan vaksin kepada ayam-ayam peternak.
Agar tak menular ke ayam lainnya, para peternak langsung mengubur bangkai ayam ini. 5 sampai 10 gitu, Mas. 10 ekor. Ya, 10 ekor, 5 ekor gitu. Setiap harinya mati segitu, Mas? Ya. Itu penyakit apa, Mas? Belum jelas penyakitnya. Oh, gitu. Ini kan lagi musimnya flu.